Seorang pria menganiaya dengan senjata tajam terhadap seorang perempuan yang diduga pekerja seks komersial dan mucikarinya.
Pelaku mengaku naik pitam karena merasa ditipu soal harga kencan dan wajah yang tidak sesuai dengan foto di aplikasi.
Merasa kesal karena ditipu soal harga kencan dan wajah tidak sesuai foto,
Seorang pria melakukan penganiayaan dengan senjata tajam terhadap seorang perempuan pekerja seks komersial di Kecamatan Wenang, Kota Manado, Sulawesi Utara.
Berdasarkan keterangan petugas saat konferensi pers di Mapolresta Manado pada Kamis pagi.
Kronologi kejadian bermula saat pria berinisial OR berusia 42 tahun melakukan transaksi memesan PSK melalui sebuah aplikasi.
Tertarik dengan foto korban, pelaku pun memesan untuk berkencan.
Dan setuju untuk bertemu di sebuah hotel pada Rabu dini hari.
Namun setelah pelaku bertemu dengan seorang pria yang diduga pacar sekaligus mucikari korban di hotel,
Pelaku naik pitam karena dimintai biaya kencan yang tidak sesuai dengan kesepakatan awal.
Cekcok pun terjadi hingga pelaku menganiaya kedua korban di kamar hotel.
Pelaku ada melakukan pemesanan melalui salah satu aplikasi.
Dan berjanjian di salah satu hotel yang berada di Kecamatan.
Namun di situ terjadi ketidaksepakatan ya.
Ketidaksepakatan sebagaimana yang pembicaraan di awal.
Kalau di sini kita bilang perbedaan harga ya.
Di mana sepakatnya dengan harga sekian.
Namun pada saat di lokasi.
Pelaku hanya sanggup membayar setengahnya.
Wajah, saat ini kedua korban masih dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara.
Sementara pelaku akan dijerat dengan pasal 351 ayat 2 KUHP.
Tentang penganiayaan yang mengakibatkan luka berat dengan ancaman 5 tahun penjara.